Sekretaris Jenderal Partai Demokrat Hinca Panjaitan mengklaim seluruh partai politik di DPR memiliki pandangan yang sama terkait pembuatan Pansus Jiwasraya.
Masalah Jiwasraya akan segera ditarik ke ranah politik. Proses pembuatan pansus akan ditentukan pada sidang 10 Januari mendatang.
Nanti tanggal 10 kan mulai sidang lagi, dan di situ kami mulai.
Kami sepakat untuk mendorong semangat khusus atau panitia atau panja atau pansus, apa pun nanti yang kami sepakati di sana.
Dia kasus Jiwasraya kita tarik ke politik di DPR.
Jadi semua parpol ini sudah sepakat semua, mungkin masih ada yang
Dari ngomong-ngomong teman-teman sih semuanya punya chemistry yang sama.
Karena ini harus dibongkar, karena ini masalah besar dan ini untuk uang rakyat.